Tingginya produktivitas menjadi indikator sumber daya manusia yang berkualitas.
Untuk bersaing dengan negara lain, Indonesia butuh sumber daya manusia yang memiliki intelijensia dengan produktivitas yang tinggi.
Dalam Presidential Lecture yang diadakan oleh Bank Indonesia Institute bertema Peningkatan Daya Saing Indonesia melalui Penciptaan Sumber Daya Manusia yang Berkualitas.
Mantan Presiden Republik Indonesia ketiga B.J. Habibie mengatakan, kualitas sumber daya manusia yang tinggi akan percuma jika negara tidak menyediakan lapangan pekerjaan sebagai sarana pengembangan inovasi dan produktivitas sumber daya manusia.
Kita membutuhkan neraca jam kerja.
Tiap produk di depan hidung Anda. Secara tidak langsung implisit.
Itu ada jam kerja.
Anda pakai mic ini, atau baju atau kain, atau sepatu Anda, atau spectacle Anda.
Di belakangnya itu bukan hanya ada produktivitas orang, ada orang yang bekerja yang mengembangkannya.
And Anda membiayai orang itu menjadi makin lama makin pintar.
Jadi kalau kita tidak membuka lapangan kerja di dalam negeri,
Bagaimana mau bersaing sama yang lain?
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo pun sepakat dengan B.J. Habibie terkait pembentukan sumber daya manusia yang berkualitas.
Untuk membentuk sumber daya manusia yang berkualitas, kita tidak bisa hanya mengandalkan intelijensinya, kompetensinya, dan kapasitasnya.
Tapi yang paling penting adalah kita harus bangun sumber daya manusia yang berintegritas.
Sumber daya manusia yang berkarakter.
Menciptakan sumber daya manusia yang berkualitas bukan hanya menjadi tugas instansi semata.
Mantan Presiden B.J. Habibie maupun Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo berpesan agar generasi penerus bangsa harus memiliki peran dan berpartisipasi aktif dalam upaya memajukan negeri ini.
Presidential Lecture ini pun akan dilakukan secara berkala oleh Bank Indonesia dengan menghadirkan mantan pemimpin negara Indonesia untuk berbagi pandangan mengenai topik-topik terkini.
Dan berbagai isu strategis nasional yang diharapkan akan menjadi masukan untuk meningkatkan kualitas para calon pemimpin ekonomi bangsa.